Demam berdarah dengue kembali mengancam masyarakat Jawa Timur di musim penghujan tahun 2022 ini.
Berbagai upaya sosialisasi ke masyarakat dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Untuk menekan angka kasus demam berdarah dengue dengan menggandeng berbagai stakeholder.
Termasuk media massa dan corporate social responsibility perusahaan-perusahaan swasta.
Sosialisasi kepada masyarakat digencarkan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Terutama dalam hal hidup bersih serta pemberantasan sarang nyamuk.
Gubernur Jawa Timur Hovifah Indar Parawansa menegaskan.
Upaya penekanan serangan demam berdarah dengue di Jawa Timur.
Akan semakin maksimal dengan kesadaran masyarakat Jawa Timur untuk selalu hidup bersih.
Dengan penerapan pemberantasan sarang nyamuk.
M plus, yakni menguras atau membersihkan tempat penampungan air.
Menutup rapat tempat penampungan air dan menyingkirkan atau mendaur ulang barang bekas.
Plus memakai repelen anti nyamuk.
Dalam acara launching Detik Jawa Timur di Surabaya Minggu siang,
Menegaskan pemberitaan media massa yang tidak menimbulkan kepanikan di masyarakat.
Sangat dibutuhkan dalam upaya sosialisasi penekanan ancaman penyakit demam berdarah dengue ini.
Eksternal faktor saya rasa akan bisa menjadi bagian dari penguatan kami untuk terus melaju ke depan.
Terima kasih kepada Detik yang sudah memberikan ruang bagi Detik Jawa Timur.
Untuk terus membangun akselerasi, kolaborasi, dan sinergitas di antara kami.
Untuk terus bisa maju ke depan dan melaju dengan berbagai diseminasi informasi yang lebih komprehensif.
Dalam acara ini, pemerintah Provinsi Jawa Timur menerima sumbangan dari perusahaan Sovel Enesis.
Berupa 1.000 healthy kit dan 100 karton software.
Pihak Sovel Enesis menegaskan turut berupaya menekan angka penyebaran demam berdarah dengue.
Melalui sosialisasi dengan turun ke masyarakat, terutama ke sekolah-sekolah.
Terutama di wilayah kabupaten atau kota yang terkonfirmasi tinggi angka penderita demam berdarah dengue-nya.
Angka penderita demam berdarah dengue di Jawa Timur hingga Januari

Terdata Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Timur mencapai 1.220 orang.

Kabupaten Bojonegoro menjadi wilayah dengan kasus terbanyak.
Yakni 112 orang, disusul Kabupaten Nganjuk 73 orang, Ponorogo 64 orang, dan Tuban 61 orang.
Angka kematian akibat demam berdarah dengue pada tahun 2020.
Tercatat di wilayah Kabupaten Pamekasan.
Tiga orang, Kabupaten Bojonegoro 2 orang, dan Kabupaten Nganjuk 2 orang.
Kita gandeng media agar sosialisasi ini bisa tersampaikan khususnya di Jawa Timur ini.
Karena kita berharap dapat bekerja sama dengan pemerintah setempat.
Khususnya untuk mengedukasi tentang prokes dan pencegahan demam berdarah.
Kita harapkan dapat kerjasama dengan sekolah-sekolah.
Karena sekarang sudah mulai dibuka dengan organisasi-organisasi yang ada di Jawa Timur khususnya.